Memulai usaha dalam skala besar tanpa modal besar, startup bisnis berbasis teknologi yang tengah menjamur ini dilirik oleh Purwa Hartono dengan mendirikan sekolah pertama startup di Indonesia.
Perkembangan era digital yang semakin masif melahirkan potensi segar bisnis startup.
Startup adalah perusahaan rintisan berbasis teknologi yang berpeluang meraup keuntungan besar hanya dengan modal software dan ide cemerlang.
Purwadhika IT Entrepreneur School, sekolah pertama startup di Indonesia ini, merupakan wadah edukasi untuk membimbing para entrepreneur digital.
purwa dika itu sudah berdiri sebenarnya sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
cuma perkembangan sesuai dengan teknologi
Cuma perkembangan sesuai dengan teknologi yang ada.
Jadi dulu itu kan masih semua fokusnya kepada hardware dan software design ya, kepada perangkat.
Jadi dulu kita punya sekolah itu boleh dikatakan dinamakannya Computer Design School.
Jadi kita fokus trainingnya mengajar orang bagaimana mengembangkan hardware dan software.
Tapi seiring dengan perkembangan zaman kita tahu bahwa ada tiga teknologi utama yang melanda kehidupan manusia di bumi ini.
Pertama, hadirnya internet.
Pada waktu hadirnya internet.

Satu dunia ini menjadi seperti satu tempat ya.
Lalu bisa menghubungkan satu komputer dengan yang lainnya yang berjarak jauh.
Nah, di situlah kita mulai menyesuaikan, membuka pelatihan training yang memanfaatkan teknologi tadi.
Jadi seiringnya waktu tadi Purwadhika ini adalah sebuah pusat pendidikan IT.
Memang vocational sekarang ini.
Yang selalu mau align sama perkembangan teknologi yang ada.
Nah, jadi baru 2 tahun terakhir.
Ini kita masuk ke pendidikan startup.
Nah, ada dua macam pendidikan yang kita sediakan.
Pertama adalah startup fast track.
Itu adalah bagi mereka yang mau jadi entrepreneur.
Mau membangun bisnisnya mereka sendiri.
Nah, itu terdiri dari satu tahun training dibagi dua tahap.
6 bulan adalah training untuk belajar coding.
Jadi siapa saja yang tidak punya background IT bisa ikut serta.
Selama 6 bulan kita training.
Mereka jadi coder.
Lalu setelah itu 6 bulan mereka masuk ke fase yang namanya inkubasi.
Nah, di inkubasi ini kita tolong mereka bantu.
Mulai dari ideation, validation, terus prosesnya.
Sampai akhirnya mereka go live.
Ya, menjadi satu perusahaan.
Dan kami pun menjadi boleh katakan investor awal lah.
Kecil-kecilan membantu mereka.
Supaya ada dana bisa bergulir.
Mereka bisa bertumbuh, growing.
Dan ujung-ujungnya nanti kami akan connect mereka ke

Bahkan dari Silicon Valley seperti itu.

Dan memang kami akan memiliki sebagian share dari setiap startup yang kami hasilkan.
Ilmu menjadi modal paling penting dalam mendirikan sekolah startup.
Purwa juga tidak membatasi siapa pun yang ingin.

Jadi kerjasama dengan mereka ya sama.
Seperti layaknya sebuah sekolah.
Apakah mereka sebagai part timer?
Atau mereka sebagai full timer.
Kan begitu ya. Jadi.
Tapi kebanyakan ya memang kalau yang namanya saya guru-guru dari praktisi.
Mereka karena passion.
Mereka meluangkan waktu mereka juga.
Di luar waktu kerja mereka.
Kesibukan mereka untuk turut berpartisipasi.
Saya percaya kesempatan itu terbuka buat setiap orang.
Saya tidak mau judge dari education background dia.
Atau judge dari umur dia. Jadi welcome siapa.
Siapa saja lulus.
SMA atau masih SMA pun asal siap saja.
atau judge dari umur dia
Tapi di dalam pendidikan kita kan ada tes.
Setiap course kan ada ujian.
kalau dia lulus dia hebat ya why not
kalau dia lulus dia hebat ya why not

Sistem kerjasama dengan para pengajar pun

Seperti Simon yang mengajar di kelas.
ke arah back end
itu kita menggunakan laravel sebagai frameworknya
Ke arah back.
nanti dengan laravel ada kemudahan dimana programmingnya lebih mudah dibanding dari awal
nanti dengan laravel ada kemudahan dimana programmingnya lebih mudah dibanding dari awal
nanti dengan laravel ada kemudahan dimana programmingnya lebih mudah dibanding dari awal
Kemudahan di mana programmingnya udah lebih mudah dibanding kita.

Mereka juga harus mengetahui akan data.

Dan juga mereka paling tidak punya pengetahuan coding secara apa.
Namanya praktis gitu ya, sehingga pada waktu ada permasalahan mereka bisa tahu bagaimana cara memecahkan masalahnya.
Kalau yang saya ajar di back end programming ini itu 5 kali pertemuan, itu dari jam 9 sampai jam 15, jadi sekitar kurang lebih 6.
Iya, 6 jam satu harinya.
Biaya untuk bisa belajar di tempat ini berkisar 5 hingga 40 juta rupiah per paket pilihan program.
Selain bisa belajar ilmu startup, para pelajar di sini juga berpeluang membangun startup sendiri. Seperti Aaron dan keempat temannya yang berhasil membangun Foodishmart.
Tertarik sekolah di startup kenapa? Karena emang saya demen banget sama basisnya teknologi kan.
Startup itu kan kita lihat basisnya teknologi dan emang kebetulan.
Dari dulu saya emang demen main komputer, walaupun sekarang di sini saya bukan sebagai orang coding atau gimana, cuman kan saya lebih tertarik dan saya mikir nih ke depannya bahwa.
Wah, bisnis startup ini bakal besar gitu kan, bakal growing banget.
Kalau lulus setelah di sini emang sekarang kan saya udah bikin startup sendiri, yaitu foodiesmarket.com ya.
Kalau emang setelah lulus di sini, saya kepengennya emang terusin startup saya ini, bisnis saya ini. Karena emang saya di sini bikin startup ini awalnya juga bukan cuma buat modal iseng-iseng atau
Mencari kerjaan iseng-iseng mengisi hari-hari kosong gitu, enggak sih.
Emang saya rencananya emang pengen monetizing di sini, saya pengen run well, saya pengen growth.
Dari incubation dan training itu total 6 bulan lebih itu saya udah mengerti tentang cara pembuatan startup yang baik ya.
Dari codingnya, coding skill juga kita diajarin. Terus dari bisnis dan marketing juga kita diajarin, UI UX design kita juga bisa.
Jadi dengan 6 bulan itu pun menurut saya udah cukup banget buat kita.
Membuat suatu startup gitu loh, dari nol maksudnya.
Yang bisa dihasilkan ya pasti kalau untuk upah UMR kita udah memadai. Kalau untuk itu kita berlima udah dapat upah sampai sana.
Kini, Purwajuga tengah merancang proyek software accounting yang bisa meraup keuntungan fantastis.
Potensi ya yang bisa diraih. Contoh.
Kita sedang mempersiapkan sebuah produk accounting yang sangat sederhana untuk disewakan ke berbagai perusahaan.
Kecil sampai menengah lah ya.
Coba bayangkan aja kalau kita biasanya perusahaan itu untuk memenuhi kebutuhan accounting mereka, mereka mesti hire accountant kan.
Katakanlah gaji 5 juta, terus mereka harus hire IT karena mereka mempunyai investasi peralatan infrastruktur.
Katakanlah 5 juta, udah 10 juta.
Belum lagi bicara beli servernya, hardware-nya, maintenance-nya, license-nya.
Katakanlah pukul rata 20 juta deh sebulan.
Kalau saya sewakan software accounting ini ke setiap perusahaan.
Juta rupiah, mereka ngiritnya berapa banyak?
Jauh sekali, 1 dibanding 20 juta.
Nah, kalau sekarang katakanlah di Jakarta aja bisa 7 juta perusahaan, udah deh.
Saya cuma katakan sejuta aja deh saya dapetin perusahaan yang menjadi customer saya.
Bayar per bulan sejuta.
Coba sejuta kali sejuta.
Jadi makanya sebenarnya ini satu opportunity buat semua orang.
Terus belajar, menciptakan ide yang unik dan kerja keras menjadi kunci kesuksesan startup. Saya kasih sampel untuk yang saya buat.